Kondisi rumah yang menyisahkan atap ini mengonfirmasi betapa dahsyatnya daya rusak yang dialami oleh perkampungan ini.
Akibat semburan awan panas material vulkanis Gunung Semeru pada Sabtu yang lalu.
Renteng dalam bahasa Indonesia berarti deret.
Posisi rumah di kampung ini memang rapat berderetan.
Jumlahnya sekitar 25 rumah.
Kini nyaris semuanya tersapu abu vulkanis panas.
ini dua rumah
Dua rumah ini. Ini rumahnya siapa, Pak?
Rumahnya kawan juga.
Mana lagi, Pak, rumah?
Itu yang kosong itu rumah semua, 4 rumah itu.
Empat rumah itu.
Saya merekam kesaksian warga.
Pengalaman warga hidup berdampingan dengan Semeru seperti tak berarti apa-apa.
Sabtu sore itu, tiba-tiba saja gelap.
Nggak ada suara ini.
Biasanya kan suaranya besar, yo ini nggak ada ini.
Soalnya kan nggak bawa air, lava doang.
Semburan material awan panas guguran biasanya melintasi jalur lahar yang lokasinya jauh dari kampung ini.
Tetapi tidak kali ini.
Tapi ini tahu-tahu kok ke sini.
Jadi belok kanan, andilnya itu putus.
Kampung ini musnah.
Sebagian warganya pun tewas terkubur material vulkanik.
Jika dilihat dari luasan area yang terdampak ini,
Ini bisa diperkirakan lebih dari 200 meter dari ujung sampai ke ujung, sehingga tidak memungkinkan.
Bagi warga yang tinggal di desa ini untuk menyelamatkan diri dan proses evakuasi yang berlangsung.
Cukup sulit karena di tempat saya berdiri bahkan.
Kondisi dari material vulkanis berupa debu ini yang ketebalannya 4-5 meter masih sangat panas.
Sehingga kalau saya bertahan sedikit lama di salah satu titik.
Maka saya bisa merasakan panas itu sampai masuk ke kulit meskipun saya sudah menggunakan sepatu safety.
Ini yang kemudian dihadapi oleh banyak tim pencari yang melakukan pencarian di Kampung Renteng ini. Dari Lumajang.